Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti makan ikan bersama ribuan santri di Situbondo, Jawa Timur.
Menteri Susi memang erat kaitannya dengan ikan.
Saat pembukaan Oration Conference Senin lalu saja nih, Menteri Susi mengenakan batik bermotif ikan.
Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti makan ikan bersama anak-anak sambil duduk lesehan.
Sabtu pagi, Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti datang ke lapangan Curah Kalak, Kecamatan Jangkar, Situbondo, Jawa Timur sambil membawa 1,5 ton ikan.
Ikan ini kemudian dimakan.
Bersama ribuan santri dan wali santri Pondok Pesantren Al-Falah.
Acara makan ikan bersama ini menjadi bagian dari kampanye Gemar Makan Ikan yang digelar Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Ini kan kita didorong untuk lebih menyukai yang namanya ikan daripada lauk yang lain.
Karena apa? Ikan itu lebih banyak proteinnya, lebih banyak gizinya.
Menteri Susi menyayangkan konsumsi ikan di pantai utara masih sedikit.
Kilo. Indonesia targetnya tahun 2020, 2019 itu 50 kilo.
Kita baru 46 kilo, jadi tahun ini kita mesti meningkatkan 4 kilo.
Kampanye gemar makan ikan akan digelar di wilayah Jawa Timur dan Jawa Tengah.